Dan untuk mengetahui informasi terkini pendaftaran Pilkada Kota Solo, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Sri Hartono di Solo, Jawa Tengah.
Selamat sore Tono, bagaimana jalannya proses pendaftaran pasangan bakal calon wali kota dan wakil wali kota Solo, Gibran Rakabuming Raka dan Teguh Prakosa?
Ya, selamat sore. Jadi cukup meriah sekali tadi prosesi pendaftaran Gibran Rakabuming Raka dan Teguh Prakosa.
Sebelumnya dilakukan doa dulu di kantor DPC sebelum akhirnya melakukan iring-iringan. Kemudian ada juga masa atau pendukung relawan dari Gibran dan Teguh yang sebelumnya tidak ada di kantor DPC, kemudian mereka bergabung di jalan.
Sehingga mengakibatkan mengabaikan protokol kesehatan dalam proses pendaftaran ini.
Sekitar 1 jam iring-iringan dari Gibran serta Teguh ini menuju ke KPU.
Di sini juga sudah disambut dengan proses protokol kesehatan yang cukup ketat.
Di samping harus menggunakan masker, kemudian harus mencuci tangan dengan sabun, dan dia harus juga menggunakan sarung tangan ketika harus memberikan dokumen atau menandatangani dokumen.
Ya, Tono, apakah semua persyaratan dari pasangan Gibran dan juga Teguh sudah lengkap atau masih diperiksa?
Untuk saat ini proses.
Pemeriksaan sudah selesai. Jadi untuk berkas pendaftaran bakal calon wali kota dan wakil wali kota Solo sudah dinyatakan lengkap.
Sementara untuk proses administrasi atau proses untuk masing-masing calon dari wali kota dari Gibran sendiri maupun Teguh masih akan dilakukan perbaikan itu hingga satu minggu ke depan.
Sehingga saat ini belum bisa dikatakan untuk berkas atau persyaratan calon wali kota maupun calon bakal.
Wakil Wali Kota Solo masih menunggu satu minggu untuk verifikasi.
Oke Tono, di gambar kami melihat ada istri Gibran yakni Selvi Ananda yang menemani Gibran untuk mendaftar.
Tapi apakah Anda juga sempat melihat kehadiran dari Ahmad Purnomo, Wakil Wali Kota Solo, menemani pasangan Gibran dan juga Teguh untuk mendaftar di kantor KPU Kota Solo?
Ya, betul sekali. Jadi selain Selvi Ananda yang merupakan istri dari Gibran, juga ada Maria merupakan istri dari
Namun kami juga tidak melihat sama sekali kehadiran wakil wali kota yang merupakan rival Gibran saat proses penyeleksian kemarin, Ahmad Purnomo. Di
Baik di kantor DPC maupun di saat mengantar ke KPU Solo.
Oke Tono, jika pasangan Gibran dan juga Teguh sudah mendaftar pada hari pendaftaran, hari pertama pendaftaran, kapan rencananya pasangan calon penantang Gibran akan juga mendaftar?
Iya, pasangan independen yaitu Subagio Wahyono serta FX Suparjo rencananya akan mendaftar di hari terakhir, yaitu di hari Minggu pagi rencananya akan mendaftar.
Pasangan ini juga rencananya akan mengusung tentang protokol kesehatan, dia juga akan mengkampanyekan tentang penggunaan non mesin.
Jadi saat berkendara nanti dia akan menggunakan kuda.
Seperti itu yang sempat disampaikan sebelumnya. Namun sejauh ini belum ada kepastian jam ataupun waktunya kapan, di KPU sendiri juga belum mendapatkan informasi itu.
Namun informasi yang terakhir beredar, pasangan Bajo ini akan mendaftar pada hari Minggu. Demikian. Oke, terima kasih produser lapangan CNN.